sampai jumpa di video selanjutnya
Kalau seluruh dunia ini bisa melupakan kamu.
Dan kalau mungkin aku juga bisa melupai kamu, Mas.
Tapi Amira itu enggak.
Mas tuh tidak tergantikan di hatinya Amira, Mas.
Percaya sama aku.
Tapi itu sebelum Amira masuk rumah Prabu Wijaya.
Kamu nggak lihat tadi, kamu nggak lihat.
Sikapnya Prabu Wijaya begitu baik.
Dan kelihatannya dia sangat.
Menyayangi Amira.
Mungkin aja dia berpaling kepada Brawijaya sebagai ayahnya.
Udah ngelupain aku.
Jangan-jangan mimpi itu sekarang jadi kenyataan.
Jangan pernah peluk-peluk saya lagi, Bu.
Bukan anak ibu.
Ibu lihat sekarang.
Saya udah bahagia sama Pak Prabu sama Tante Aini.
Dan saya juga gak akan pernah pengen jadi anak ibu lagi.
Orang tua saya cuma Pak Prabu sama Tante Aini.
Mungkin Amira sekarang merasa kalau Prabu Wijaya orang tua yang lebih baik dari aku dan Mas Iksan.
Apa yang sudah aku lakukan?
Apa aku dan Mas Iksan akan kehilangan Amira?
Kasian Iksan dan Utari.
Padahal Ihsan sudah sadar kembali dan Utari juga sudah mau menerima dirinya lagi.
Tapi mereka malah sedih begini karena kehilangan Amira.
Gak ada jalan lain selain memisahkan Amira dan Prabu.
Lagian aku juga nggak rela mereka bersatu.
Mungkin kalau aku mempertemukan Iksan dengan Amira, Amira akan langsung meninggalkan si Prabu.
Aku yakin Amira pasti akan tetap memilih Iksan dibandingkan si Prabu.
Besok kamu bisa ketemu saya di halte Cempaka.
Kamu tahu kan tempatnya?
Om mau ketemu sama aku.
Mau ngapain, Om?
Saya pengen mempertemukan kamu dengan seseorang.
Tapi kamu harus ingat.
Jangan kasih tahu Prabu.
Dan jangan sampai Prabu menguntit kamu.
Iya Om, tapi Om mau nemuin aku sama siapa?
Nggak usah banyak tanya.
Lihat aja besok.
Saya tunggu kamu jam 8.
Jangan sampai nggak datang.
Apa jangan-jangan Om Wisnu mau nemuin aku sama ibu?
Kalau besok Amira bertemu sama Utari dan Iksan.
Dia pasti akan langsung melepaskan diri dari Prabu.
Apalagi kalau dia tahu Iksan sudah ingat semuanya.
Ya pasti sama ibu.
Buktinya tadi Om Wisnu bilang jangan sampai Pak Prabu tahu.
Mudah-mudahan besok aku bisa ketemu sama ibu.
Akhirnya kamu keluar juga.
Saya berangkat sendiri aja ya, Pak.
Memangnya kenapa kalau saya antar?
Kan biasanya juga saya antar, Amira.
Ya, saya nggak enak aja kalau kebiasaan diantar sama Bapak.
Nanti kalau tiba-tiba Bapak nggak bisa, ya saya yang kebingungan sendiri.
Ya sudah, kalau begitu kamu.
Bawa mobil Messi aja ya.
Papa ngapain sih nyuruh dia naik mobil aku?
Ya, memang kenapa?
Kamu kan nggak kuliah hari ini. Biar Amira yang bawa mobil kamu untuk kuliah ya.
Oh, Pak, saya naik kendaraan umum aja bisa kok, Pak.
Ah, ini, kamu nggak boleh naik kendaraan umum.
Terus kalau aku mau pergi gimana, Pak?
Naik taksi, Mesya, nggak usah kayak orang susah. Lagian ngapain perempuan banyak-banyak keluar rumah?
Kelayapan terus. Di rumah aja.
Berangkat sekarang. Nanti terlambat.
Makasih ya.
Ma, mama kok diem aja sih? Kenapa nggak belain aku?
Emangnya penting apa? Kamu mau Mama disemprot terus sama Papa?
Mendingan sekarang kita doakan aja. Semoga si Amira ketabrak di jalanan sampai mampus.
Dah, itu aja.
Nggak usah cemberut-cemberut kayak gitulah.
Siapa lagi tuh?
Rizky, kamu kok ke sini sih?
Kamu pasti mau jemput aku ya? Tapi kan aku nggak kuliah hari ini. Atau kamu main aja di rumahku, yuk.
Amiranya ada?
Amiranya nggak ada.
Rizky ngapain di sini, Non?
Pasti nyari Amira lah, Man.
Ngapain juga dia ke sini kalau bukan buat Amira?
Zaira kelihatannya aja berusaha bersikap biasa.
Tapi aku tahu dia pasti sedih banget.
Amiranya ke mana ya?
Tadi disuruh sama suami saya. Dia pergi nyetir sendirian.
Amira kan baru bisa nyetir mobil gue doang. Dia bisa nggak ya? Gue susulin deh. Dia pasti ke kampus.
Mumpung Rizky ada di sini, mungkin ini bisa jadi kesempatan untuk Non Zahira.
Gak rela juga sih sebenarnya ngeliat Non Zaira bareng sama Rizky.
Tapi dibanding itu aku lebih gak tega lagi ngeliat Nonzara sedih.
Apa juga arti perasaan aku dibanding senyumannya Non Zaira?
kalau gitu aku pergi disini ya
Eh, aduh, aduh, aduh.
Ah, aduh.
Aduh, aku juga nggak tahu, Non. Tiba-tiba sakit.
Eh, Ki, mumpung lu lagi di sini, lu anterin Nonzaira ke kampus ya.
Arman bisa aja.
Aduh, sorry banget nih.
Gue kuliah siang.
Jadi nggak langsung ke kampus.
Brengsek banget sih ini si Rizky.
Ya udah, Man, aku naik taksi aja ya.
Aduh, Mas gantengku.
Kalau ketemu aku lalu langsung teriak gitu? Hah?
Bude kenapa sih, Bude?
Ngagetin aku mulu.
Ya, biar kelihatan romantis gitu.
Aku kasih hadiah deh.
Ciuman sayangku yang udah kesohor itu.
Sini, DP dulu juga boleh.
Non, non, non, biar aku aja yang antar, aku udah nggak apa-apa kok.
Biar aku aja nganter.
Ki, lu kan tadi bilangnya nggak bisa.
Jadi ya biar gue aja yang nganter. Lu nganterin bude gue, Gi.
Oh, enggak. Enggak usah.
Zahira biar gue aja yang ngantar karena lo kan lagi sakit.
Biar lo istirahat aja ya.
Lagi pula kamu dengarkan kata Rizky.
Lebih baik sekarang kamu istirahat, kamu minum obat dan kamu tidur.
Nanti kalau misalnya kamu masih nggak enak badan, kita ke dokter ya.
Budi turun dulu ya.
Sialan, jadi dia setuju nganterin Non Zaira cuma